Harus aduin ke Papski. Iya.
Ayo, ayo, ayo, ayo. Men. Men. Men, gimana? Alhamdulillah sehat, Ustadz. Ya salam.
Tugasnya udah selesai, sekarang ke sini ya.
Nanti aku kasih permen.
Aku kasih spaghetti.
Aku kasih.
aku kasih mie
aku kasih mie
aku kasih mie
Alhamdulillah mereka udah berhasil menangani Pak RT.

Luar biasa.
Heh.
Mereka nangkep RT Pian, Be.
Kita samperin mereka, Be.
Mereka udah bikin kita malu, Be.
kita nasihatin mereka kalau mereka sudah pulang ke pesantren
Kita nasihatin mereka kalau mereka udah pulang ke pesantren.
Nggak bisa gitu, Be. Mereka udah bikin keributan.
Udah mencoreng nama baik kita berdua.
Fahim, tapi Ustadz.
Kalau kita ke sana terus kita ngomel-ngomel sama.
Kita sendiri yang malu, Ustadz.
Nanti kalau udah pulang ke pesantren.
Baru kita nasihatin.
Ini yang disebut dengan.
Beli rantai ke pasar loak. Cakep.
Ngambil galah buat manjat. Cakep.
Ube emang bener-bener bijak, nggak salah.
Diangkat jadi ustadz. Ya salah.
Ane bukan ustadz.
Ah, merendah. Kembang goyang.
Kembang Tanjung, ada santri.
Menambuh tambur. Cakep.
Orang jangan suka disanjung, takutnya.
Nanti jadi takabur. Walah.
Biasanya wah, ada penekanan.
Cobain deh.
Enak aja ya, Pak De. Udah deh, nggak mau nyobain?
Mandiri banget ya.
Nah, sekarang kita.
Comeback ke kandang. Let's go.
Komik tuh apaan sih?
Jangan cuma makan angin, makanya kurus begitu kan?
Ah, ya udah deh.
Maafin, aku nggak tahu soalnya.
Pinter banget. Ayo.
Pak RT. Tolong. Aduh. Coba.
Kok bisa sih masuk situ?
Pak RT kenapa jadi kayak patung pancoran?
Begitu gayanya.
Enak aja kalau ngomong sembarangan.
Kebetulan ada ustadz datang ke sini.
Santri-santri Kunanta itu bandel.
Di mana akhlaknya?
Pak RT Pian.
Ngeselin juga. Udah.
Udah gini, gini, gini.
Pak RT Pian, kita ke sini.
Kita berdua ke sini mau.
Saya nggak butuh bantuan.
Pokoknya kekacauan dan kerusakan ini.
Harus dipertanggungjawabkan.
Ada sama ustazah dokumennya?
Oh iya, tadi kebetulan Lina sama Yani.
Kasih ke saya.
Katanya emang diambil sama Haikal.
Tapi sebelum kita bahas panjang lebar.
Sebetulnya dokumennya isinya apaan sih, Bu?
Yang harus ditandatanganin.
Buat tembusan ke kelurahan.
Ya, dan tadi Haikal ambil untuk minta tanda tangannya.
Oh gitu. Jadi Haikal nggak nyuri nih?
Enggak Ustadz. Buktinya ini kembali lagi kan?
Lengkap dengan tanda tangannya Tepian.
Aduh, saya jadi malu sama diri saya sendiri.
Haikal nggak nyuri, saya malah yang nyuri.
Iya, saya nyuri perhatian Ustazah Syafa.
Jangan di depan santri.
Ini udah kumpul semua.
Rusdi pas kita cari tadi nggak ada.
Benar, Bang Obe.
Yaudah men, kalau gitu.
Coba cari trio kunyit sendiri aja mainnya.
Biar kita bisa kumpul semuanya di sini.
Emen emang pengen banget ditemenin ya, Men?
Ajak ke sebelahnya tuh.
Sendiri aja deh. Mana ya?
Apa?
Layangan tuh.
Lumayan tuh layangannya, masih bagus.
Tapi urusan kita belum kelar.
Keburu keduluan Wawan.
Iya juga sih. Tapi siapa yang mau manjat?
Kan dia jago manjat.
Kenapa nggak kepikiran ya?
Iya, tapi jangan salah ngambil ya.

Anak-anak yang kemarin.
Dikit lagi itu.
Ini lama banget.
Alhamdulillah sehat, Ustadz.
Bukan hanya kabar dong, men.
Oh, si bumbu dapur.
Udah Emen cariin.
Sekitaran sini kagak nemu.
Yaudah, yaudah, gak apa-apa.
Nanti kita cari sama sama ya.
Ube mau ngomong penting dan serius.
Sih.
Kira kita bakal dimarahin gak ya? Iya.
Enggak lah, slow aja.
Lagian berkasnya juga udah dibalikin kok.
Iya, Bang Ube itu orang yang baik.
Sebelumnya, Ube mau terima kasih.
Terima kasih karena kalian udah ngebantuin kita semua.
Haikal, Waluyo, dan Soleh harus dihukum.
aku pada paham
Kum.
aku mau jalan
Kan.
Kita
Kita kan juga punya niat baik loh, Bang.
Kan masa dihukum?